Lionel Messi dinobatkan sebagai pemain bola dengan pendapatan tertinggi di dunia versi Forbes 2019.
Media asal Spanyol, El Mundo, membocorkan surat dan nilai kontrak Messi yang ternyata nilainya ini lebih tinggi.
Yakni sebesar 555 juta euro atau setara dengan 9,4 triliun dalam 4 musim.
Dan kita akan bahas malam ini dengan Kusnaeni, pengamat sepak bola.
Selamat malam, Bungkus.
Selamat malam, Mevri.
Bungkus Messi murka nih kontraknya dibuka.
Sebenarnya kalau masalah buka bukaan kontrak ini satu hal yang wajar tidak sih di dunia olahraga?
Khususnya di sepak bola?
Iya, kalau dalam ikatan kerja profesional sebetulnya kontrak itu rahasia.
Hanya diketahui antara pemain dan klub.
Pemain dan perwakilannya, bisa jadi manajernya, bisa jadi agennya.
Itu hanya pihak-pihak itu yang mengetahui nilai persisnya.
Termasuk rincian item-itemnya itu kan banyak sekali.
Jadi kalau kontrak kerja profesional pemain sepak bola itu rinciannya banyak sekali.
Bukan sekedar gajinya seminggu berapa, sebulan berapa, bukan itu.
Tapi kalau misalnya mencetak gol dalam satu musim lebih dari 10, ada bonus berapa.
Kalau timnya lolos ke Liga Champion ada bonus berapa gitu.
Oke, artinya harusnya kontrak yang ada ini tersimpan baik baik ya.
Tapi kenapa kemudian bisa sampai bocor?
Ada media di Spanyol yang bahkan sudah mempublikasikan.
Begitu surat dan juga nilai dari kontrak milik Lionel Messi.
Ya, saya sih menduga ini strategi apa ya, strategi komunikasinya Barcelona.
Saya pikir sekarang kita bukan rahasia lagi bahwa semua klub kesulitan keuangan ya, kesulitan secara finansial.
Dan Barcelona tidak terkecuali menghadapi kesulitan yang sama.
Karena itu mereka bersiap-siap mengantisipasi kemungkinan harus melepas Messi.
Ini kan melepas Messi ini sama saja dengan cari masalah dengan supporter.
Supporter Barcelona pasti tidak akan rela kalau Messi pergi.
Karena itu Barcelona, ini saya pikir nggak berdiri sendiri ini ya.
Keluarnya kontrak Messi ini nggak berdiri sendiri.
Ada peran internal juga saya kira.
Jadi dalam tanda petik dibocorkan diam-diam.
Ya, kondisikan supporter bahwa Barcelona berat menanggung beban gaji Messi.
Juta euro per musim ya.
Itu bukan hal yang mudah dalam situasi pandemi ini.
Makanya pelan-pelan dibocorkan.
Ketika sudah bocor, mereka dengan saya pikir.
Harus mengatakan bahwa mereka tidak bertanggung jawab.
Tapi ini pasti tidak akan berdiri sendiri.
Berarti artinya kalau Bungkus sendiri menilai bahwa ada andil dari Barcelona.
Untuk kemudian membocorkan isi kontrak dengan Lionel Messi ini.
Harapan tujuannya adalah agar orang-orang tahu begitu.
Apakah kemudian salah satu cara lainnya juga adalah untuk meng-attract
Atau menginformasikan kepada klub-klub lain tentang besaran gaji yang didapat oleh Lionel Messi?
Atau seperti apa?
Kalau klub-klub sih saya rasa sudah sebagian besar sudah tahu ya.
Klub-klub yang pernah mencoba mendekati Messi seperti Paris Saint-Germain.
Kemudian beberapa tim di Inggris.
Saya pikir mereka sudah tahu bahwa gaji Messi sekian dalam setahun itu mereka sudah tahu.
Informasi ini lebih kepada upaya menciptakan prakondisi.
Supaya ketika Barcelona terpaksa harus melepas Messi dengan alasan apa pun.
Terutama karena alasan finansial.
Itu tidak akan menjadi fireback.
Tidak akan menjadi bumerang kepada klub.
Jadi ini saya pikir strategi komunikasi yang dalam tanda petik sebetulnya cukup baik dari Barcelona.
Jadi dikondisikan dulu supaya supporter nggak kaget.
Tapi supporter pada akhirnya menyadari.
Waduh iya, ternyata untuk menjaga Messi ini Barcelona besar sekali tanggung jawabnya.
Juta per tahun itu kalau dipakai buat menggaji pemain lain.
Mungkin jauh lebih bermanfaat mungkin ya dalam tanda petik.
Tapi sekali lagi ini strategi komunikasi yang sudah dilakukan oleh mungkin secara internal.
Pahami oleh sebagian besar pengurus Barcelona.
Memang formal mereka harus mengatakan bahwa ini bukan klub yang membocorkan, tapi entah dari mana.
Tapi kalau kita bicara soal capaian.
Nominal pendapatan dari Lionel Messi ini yang didapatkan dari klub dan juga banyak endorsement yang ada.
Dengan prestasi dan pencapaian yang ada.
Apa sih sebenarnya yang hal-hal faktor-faktor yang membuat Messi kemudian menjadi pemain sepak bola dengan pendapatan tertinggi ini, Bungkus?
Iya, jadi banyak faktor yang membuat seorang pemain itu gajinya sangat tinggi.
Yang pertama, saya pikir peran pemain bagi klub.
Peran ini dalam pengertian di lapangan.
Maupun di luar lapangan ya, perannya seberapa besar?
Ketika klub menganggap pemain ini sangat besar.
Perannya sangat penting.
Untuk terbesar ini dalam upaya untuk menjaga loyalitas supporter.
Maka klub akan berusaha dengan segala cara.
Memenuhi kebutuhan atau permintaan gaji si pemain.
Si pemain dikontrak.
Pemain juga biasanya juga punya apa ya, punya semacam kelebihan pemain tertentu.
Kalau pemain tertentu dikontrak.
Biasanya dia bawa sponsor.
Nah, Messi ini pemain yang punya kemampuan mendatangkan sponsor.
Jadi makanya klub tidak ragu membayar dia.
Dalam jumlah besar.
Menggaji dia dengan jumlah besar.
Karena Messi bisa mendatangkan.
itu kan cuma mka mestinya
Sebetulnya Ronaldo juga punya kemampuan seperti itu.
Beberapa pemain lain punya kemampuan begitu.
Sehingga nilai mereka sangat tinggi di mata klub.
Gajinya pun jadi tinggi.
Oke, jadi selain adanya prestasi.
Dan juga banyak sekali kemampuan-kemampuan yang ia miliki.
yang bukan meremehkan kullanannya
Lain juga untuk masalah dari pendapatan bisa juga mendatangkan sponsor kepada klub di mana Messi kemudian berada.
Nah, bicara soal kontrak dan juga ke mana nantinya Messi akan berlabuh.
Kontrak akan berakhir pada 30 Juni ya, Bungkus.
Kalau dari pengamatan Bungkus, apakah Messi akan tetap bertahan atau dipertahankan oleh Barcelona?
Atau justru akan berpindah hati?
Saya kira saat ini yang tersulit bagi Barcelona adalah melobi Messi supaya mau menerima nilai kontrak yang baru.
Itu yang tersulit.
Karena bagaimanapun Barcelona tidak mungkin mempertahankan nilai yang ada sekarang ini dalam situasi pandemi ya.
Saya pikir semua klub sekarang mengalami situasi di mana pendapatan mereka jauh menurun, jauh berkurang.
Karena itu harus ada rasionalisasi dari segi penggajian pemain.
Nah, termasuk saya pikir juga Messi harus siap.
Berhadapan dengan risiko rasionalisasi gajinya oleh Barcelona.
Nah, ketika Messi misalnya bersedia dengan pertimbangan pertimbangan pribadinya, mungkin akan tercapai kesepakatan.
Tapi ketika Messi tidak bersedia, maka tidak ada pilihan lain bagi Barcelona saya pikir.
Kecuali lepas Messi.
Dan saat ini klub yang punya kemampuan untuk menggaji Messi sebesar itu, barangkali di dunia cuma tinggal satu dua saja.
Salah satunya PSG.
Oke, jadi selain menurut Bungkus, selain dari Barcelona.
Yang mungkin akan mampu menggaji Messi sebesar itu adalah PSG ya.
Kita lihat nanti bagaimana kelanjutannya dari hal ini.
Dan terima kasih banyak bungkus.
Nah, ini sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.